Suasana malam di hari Lebaran pertama di Kota Bandung berlangsung meriah.
Sebagian warga Kota Kembang ini memanfaatkannya untuk berwisata.
Ribuan warga memadati sejumlah lokasi wisata seperti alun-alun Masjid Raya Bandung.
Tidak hanya wisatawan lokal, wisatawan dari luar kota seperti ibu kota juga mulai memadati Bandung.
Dan saat ini kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia.
Ada Yogi Tujuliarto yang telah berada di Masjid Raya Bandung, Jawa Barat.
Kita akan sapa Yogi. Selamat malam, Yogi.
Saya lihat di belakang Anda banyak sekali orang yang memadati kawasan Masjid Raya.
Apa yang kemudian mereka lakukan di sana?
Apakah beribadah atau hanya sekedar jalan-jalan, main, atau apa kemudian yang bisa Anda ceritakan?
Ya Budi, ini adalah malam pertama di Idul Fitri tahun 2016 kali ini.
Dan masyarakat terutama wisatawan memanfaatkan malam ini untuk berwisata.
Dan wisata salah satu lokasi yang mereka pilih adalah Masjid Raya Bandung atau alun-alun Masjid Raya Bandung.
Tidak kurang dari 2.000 masyarakat telah berangsur datang sejak pukul 10 tadi pagi hingga malam ini.
Bahkan rencananya atau biasanya masyarakat akan mulai berangsur pulang hingga subuh nanti pagi.
Yogi, kalau kita melihat Bandung kan menjadi salah satu kota destinasi wisata.
Banyak sekali orang, terutama dari ibu kota Jakarta, menghabiskan waktu liburnya di Bandung.
Apa saja yang kemudian dilakukan oleh pemerintah Bandung untuk bisa

Kegiatan tertentu yang mungkin Anda bisa berikan informasinya kepada kami?
Ya Budi, untuk tahun ini memang tidak ada yang spesial untuk acara-acara, terutama karena ini Idul Fitri.
Tapi ada satu hal yang memang menjadi perhatian khusus bagi pemerintah Kota Bandung, yaitu keamanan.
Apalagi beberapa waktu lalu kita tahu ada beberapa hal tragedi teror terjadi di beberapa wilayah.
Termasuk di Indonesia dan juga di luar negeri.
Dan ini menjadi sebuah kewajiban bagi pemerintah Kota Bandung khususnya untuk menjaga para wisatawan baik.
Wisatawan lokal yang datang dari wilayah Bandung maupun wisatawan dari luar kota Bandung seperti Jakarta.
Untuk dapat menikmati liburan Idul Fitri di Kota Bandung dengan nyaman.
Dan mengenai lokasi destinasi wisata, Bandung memang menjadi destinasi wisata seperti di alun-alun Kota Bandung ini.
Nah, tapi tidak hanya di kota Bandungnya, Budi.
Ada beberapa wisata atau lokasi wisata lain yang bisa atau saat ini menjadi pilihan.
Bagi masyarakat untuk berlibur Idul Fitri, yaitu di wilayah Bandung Selatan dan Bandung Barat.
Nah, ini ada perbedaan. Kalau misalnya wisatawan lokal atau wisatawan dari sekitar Bandung.
Memilih wilayah Bandung Selatan, yaitu sekitar Ciwidey dan Rancabali.
Sementara wisatawan dari luar kota Bandung seperti Jakarta akan memilih ke Bandung Barat, yaitu ke arah Lembang.
Baik, terima kasih Yogi Tujuliarto yang melaporkan langsung dari Bandung.
Selamat menikmati batagor enak yang ada di Bandung.
Yogi, terima kasih.